Ke rumah pacar saya.
Dia yang punya lahan.
Tapi dia nggak mau pusing.
Soal penjualan lahan ini.
Dia taunya lahan ini kejual.
Terus dia dapat uang.
Buat cucunya kuliah.
Ini mah pusingnya nggak bakal bisa sembuh pakai obat.
Harus pakai uang 33 juta.
Uangnya mau dikasihin besok.
Saya sekarang lagi dendam sama copet.
Masa dalam
Dua hari.
Dua kali kecopetan.
Baju olahraga emak jangan lupa disetrika.
Nyetrikanya nanti siang ya, Mak.
Sekarang mau nyuci dulu.
Eh, Syahrini.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Tapi dia nggak mau jawab.
Waktu saya tanya masalahnya sama Mang Murad.
Dia berhenti kerja juga karena marah sama Akang.
Karena dia masih nggak mau ketemu sama Akang.
Kang Pipit kerja di mana?
Di rumah aja.
Mau berangkat, Neng?
Masih pagi udah telepon.
Kang Mus mau ngopi di warung Mang Uu.
Saya bukan minta izin.
Saya mau ngasih tahu.
Siap jam berapa?
Sekitar jam 1.
Oke, sampai ketemu nanti.
Di jalan ada apa?
Sekitar jam 1.
Minta ditemenin Kang Murad bisa?
Sebetulnya saya dinas siang.
Tapi bisa disesuaikan.
Oke, sampai nanti siang.
Telepon dari Ujang.
Aduh, kenapa saya salah terus?
Coba kamu perbanyak makan toge.
Memangnya kalau memperbanyak makan toge bisa bikin gak salah terus?
Ya nggak tahu juga.
Oke, lanjut. Setelah kamu kontak jadinya gimana?
Nanti sekitar jam 1 Kang Murad sama Kang.
Kang Murad sama Kang Firman Sahpitra oke.
Soal sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga itu gimana?
Kata Esi, jangan ganggu uang tabungan.
Itu buat nanti si Neng masuk universitas.
Pakai uang kicimpring nggak ada?
Kata Ujang, ada yang mau ngeborong kicimpring.
Tapi belum ada kabar lagi.
Pakai uang kicimpring nggak ada.
Nggak ada, Mak.
Sebetulnya bukan nggak ada.
Nggak bisa diusahain ada?
Nanti Mus usahain.
Pah, Mama ke pasar dulu ya.
Mama mau beli apa?
Papa mau dimasakin apa?
Sama sambal terasi.
Udah itu aja.
Awas banyak copet.
Mama udah dua kali kecopetan.
Jangan sampai nanti kecopetan lagi.
Iya, papa bawel. Ih.
Tuh, dikasih tahu malah bilang bawel.
Kita turun di terminal.
Tempat penumpang turun.
Kepalanya di sana.
Tempat angkot keluar terminal.
Motong lewat jalur bis.
Yuk Tasik, Pak.
Oke, berangkat sekarang.
Bu, bu, bu, bu.
Pak, Pak, berangkat, Pak.
Tasik, tasik, tasik.
Kamu baru dari Garut?
Saya udah lama di Bandung.
Kerja di mana?
Biasanya kerja jadi SPG.
Kenalin, ini Gugung.
Sekarang mau ke mana?
Ini saudara kita dari kampung.
Kayaknya pernah ketemu.
Kenalan dulu atuh.
Oh, anak asik.
Mereka mau ke kebun kelapa.
Kalau ada apa-apa, kontak-kontak.
Mau ke kebun kelapa.
Kita kan pernah ngobrol.
Di taman waktu itu.
Aa lemah iman.
Mungkin yang nanya-nanya begitu ke Aa.
Waktu itu Gal Gadot.
Kak Garut itu siapa?
Udah ah, saya ada urusan.
Mana angkot ke Kebon Kalapa?
Ini udah mau jalan.
Kamu tahu Gal Gadot itu siapa?
Saya juga nggak tahu.
Tapi kalau sama yang barusan.
Saya yakin pernah ketemu.
Tapi dia nggak ngaku.
Malah nyebut-nyebut Gal Gadot.
Saya juga perasaan pernah ketemu.
Tapi dia nggak ngaku.
Itu saudara si bos.
Tadi kamu bilang dia dulur si bos.
Kalau saudara si bos.
Berarti saudara kamu juga kan?
Ya, tapi saya sebelumnya gak tahu.
Baru tahu barusan.
Saya nggak tahu dia itu saudara dari mana.
Yang dua tadi.
Kita memang pernah ketemu, kan?
Iya, aku sengaja gak ngaku.
Yang tadi itu benar saudara kita.
Saya baru tahu.
Kamu adik sepupu saya dari bapak.
Dari lahir sampai besar di Bandung.
Dia orang Garut.
Ibunya masih kehitung saudara.
Kamu baru tahu?
Karena sebelumnya belum pernah ketemu.
Saya pernah ketemu.
Tadi Willy juga bilangnya pernah ketemu.
Malah sempat ngobrol.
Tapi dia juga gak ngaku.
Kalau Kang.
Itu siapa?
Saudara aku di kampung.
Saudara dari mama.
Tapi dulu sering ketemu.
Dia itu tadi kerja di terminal.
Aku nggak tahu.
Kamu ngomongnya jangan terlalu deket.
Mulut kamu bau.
Muka saya kenapa?
Kayak lihat nasi timbel ikan asin jama roti.
Warung nasi di sana.
Mampir teh, barangkali perlu kerupuk, emping, opak, keranginang, kecimpring.
Kerupuknya, Ibu. Emping, opak, ranginang, kecimpring.
Ada asin sepat.
Baru dateng bagus bagus.
Biasanya kamu suka minta jaminan.
Kalau ke Willy enggak, soalnya aku kenal dia dari kecil.
Waktu zaman keluarga aku masih susah.
Kapan dia harus balikin?
Kalau dia udah ngembaliin, itu yang mau aku pakai buat minjemin ke kamu.
Ya enggak lah.
Kamu kan bilangnya cuma perlu 10.
Iya, segitu juga cukup.
Gak mau nama yang lain?
Ikan gabusnya juga bagus.
Masalahnya, Willy belum tentu bisa cepat ngembaliin uang yang dia pinjam.
Sebenarnya dia pinjam uang bukan buat dia sendiri.
Tapi buat bosnya.
Yang mau ngembalin juga bosnya.
Masalahnya sekarang bosnya di penjara.
Kalau Willy nggak bisa ngembaliin uang kamu, kamu nggak bisa pinjemin ke aku.
Udah gak ada dana cadangan.
Kemarin aku baru keluar 20 juta.
Itu juga yang lagi bikin aku deg degan.
Jaminannya surat-surat tanah.
Yang urus Darsa.
Uangnya udah aku titipin ke Darsa.
Harusnya kemarin jaminannya udah aku terima.
Tapi sampai hari ini belum.
Terus Darsanya juga dari tadi malam gak bisa aku hubungin.
Dikirimin message gak dibales.
Ditelepon juga nggak diangkat.
Tadi pagi aku coba lagi teleponnya mati.
Sekarang pakai yang ini.
Iya, Kang, di save ya.
Soal tanah yang di Lembang gimana?
Ini lagi di jalan.
Saya tuh muter dari sana ke sana.
Makanya kita ketemu lagi.
Jam segini makan apa?
Tahu. Makan pagi atau makan siang?
Terus sombong. Biar Mas.
Sudah tua. Biar.
Tetap aja nggak boleh.
Ibu-ibu muda cantik itu sombongnya gimana?
Pertama, waktu papasan dia bilang gini.
Terus kedua, waktu saya mau nagih iuran, dia bilang begini.
Kalau gitu mah, yang sombong bukan ibu-ibu muda cantik itu.
Ya, ibu-ibu muda cantik itu kan nanya.
Bukannya malah kesel.
Kamu tahu dari mana kalau dia sudah ibu-ibu?
Dia sendiri yang bilang.
Kamu nanya ke dia?
Gak nanya dulu, dia yang langsung ngasih tahu.
Waktu itu, waktu pertama ketemu, saya tegur dia.
Dia terus nanya.
Hai ke siapa?
Terus dia nanya lagi, tujuannya apa?
Saya balik tanya, nggak boleh ya?
Terus dia bilang, maaf, saya udah ada yang punya.
Kamu ke sini itu buat kerja, bukan buat gangguin orang yang belanja.

saya aku bener
sama riding brad kitations haruk giat
Gak ada apa-apa.

Siapa yang nggak ada?
Tony.
Ke mana dia?
Perlu saya telepon?
Mau ke terminal?
Enggak, ada urusan keluarga.
Tony gak ke sini, ada urusan keluarga.
Biar nggak ada diskriminasi.
Anak sekolah nggak ngerti diskriminasi.
Maksudnya kenapa biar gak ada diskriminasi?
Kenapa tukang dagang selalu dipanggil?
Mang atau Mas atau Bang.
Ada larangan buat tukang dagang dipanggil Om.
Oke deh, ciloknya Om.
Lagi manggal tempat biasa.
Mama baru pulang dari pasar.
Tadi waktu pergi lupa bawa kunci.
Sekarang Mama nggak bisa masuk ke rumah.
Saya beli ciloknya gimana?
Saya disuruh nunggu.
Iya, kalau mau.
Biar nggak ada diskriminasi.
Kenapa tukang dagang selalu dipanggil Mang?
Padahal kan gak ada larangan buat tukang dagang dipanggil om.
Oke deh, ciloknya, Om.
Lagi manggal tempat biasa.
Mama baru pulang dari pasar.
Tadi waktu pergi lupa bawa kunci.
Sekarang Mama nggak bisa masuk ke rumah.
Ya udah, tunggu.
Saya beli ciloknya gimana?
Saya disuruh nunggu.
Iya, kalau mau.
Mau nemenin Kang Mus ngopi.
Kang Mus mau ditemenin ngopinya sama saya.
Yang benar yang mana?
Kang Mus nggak tahu.
Kalau saya sama Murad sudah nggak satu paket.
Kenapa dipanggilin satu paket?
Kamu duduknya di sana.
Saya nggak sudi duduknya dekat kamu.
Saya mau ketemu Kang Darman.
Ada perlu apa?
Ada pesan dari Bos Bubun.
Bikin Cecep pergi dari terminal.
Balik lagi ke terminal.
Diambil paksa posisi bos bubun.
Bekas anak buah Muslihat.
Saya nggak tahu.
Tasik, Tasik.
Bos Bubun sekarang di kantor polisi.
Jadi tahanan sementara.
Nggak ada surat suratnya.
Dituduh jadi penadah.
Saya juga mau kopi seperti yang lain.
Sama menantu kamu.
Baik, Kang. Alhamdulillah.
Umurnya sekarang berapa?
Tahun ini lulus SMP.
Saya dengar kamu mau jadi petani.
Waktu mertua saya meninggal, yang laki-laki, anak-anaknya mendapatkan warisan.
Satu buah rumah besar di Setiabudi.
Terus sepakat untuk dijual.
Uangnya dibagi-bagi, istri saya kebagian 200 juta.
Banyak juga ya.
Kata istri saya, uangnya dipakai buat modal dagang aja.
Terus saya usul, gimana kalau kita beli lahan pertanian aja?
Kita jadi petani.
Kamu ada bakat jadi petani.
Belum tahu, tapi kan orang tua saya petani.
Tapi nanti saya ngegarap sendiri, cari buruh tani.
Mau beli lahan di mana?
Rencana di Lembang.
Setelah anak saya lulus SMP, sekalian cari sekolah SMA di sana.
Anak harus nurut sama orang tua.
Kalau temen satu paket kamu nanti pindah ke Lembang, kamu mau ke mana?
Murad gak mau diikutin.
Dulu waktu kecil saya selalu bersama sama.
Bersama teman-teman saya.
Teman-teman satu kampung.
Kami bukan cuma teman sepermainan.
Kami tumbuh bersama.
Sampai satu persatu.
Ada rasa kehilangan.
Ya.
Kita akan berpisah.
Saya berusaha untuk nggak sedih.
Gak ada yang saling melupakan.
Kita bisa ketemu lagi.
kita bisa ketemu lagi
Aku
Memang akhirnya harus pergi.
Aja.
Lembang nggak jauh.
kalau kamu ada waktu
Kalau kamu ada waktu.
Ya.
Kalaupun kamu gak bisa ke sana.
Dia yang akan datang.
Karena nggak kuat.
Kamu gak nyimak?
tapi kurang jelas
Tapi kurang jelas.
Kita mau di mana?
Kumpul atau berpisah, kita masih satu keluarga.
Kalau tetap kumpul.
Kita saling mendoakan saja.
Biar semua sehat selalu.
Tetap menjaga silaturahmi.
Silaturahim atau silaturahmi?
Terserah Akang aja.
Sukanya yang mana?
Nggak usah seperti sinetron drama.
Sekarang mau saling pukul-pukulan atau salaman?
Kang Mus pergi.
Iya, saya lihatnya gitu.
Kopinya belum diminum.
Mungkin dia lupa.
Lagi banyak pikiran.
Lagi banyak persoalan.
Lagi di jalan, kenapa?
Mananya Akang udah ke toko sepatu?
Belum. Rencana hari ini Ujang yang mau ke sana.
Belum, rencana hari ini Ujang yang mau ke sana.
Kamu masih di warung Mang Uu?
Sekarang kamu ke toko sepatu, cari sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong 3 buat emak.
Saya harus pergi dulu, ada urusan perintah Kang Mus.
Sama Kang Murad. Kan sekarang sudah satu paket lagi.
Silahkan mau cari sepatu apa?
Ada, nomor berapa?
Nomor berapa?
38. Eh, sebentar. Tunggu, takut salah. Mak. Apa?
Sepatunya nomor berapa?
38.
40, 41,
3, 44, 45.
6, 47, 48, 49.
Ini yang 5 ribuan.
Kayak gak senang ditelepon sama mama.
Mama mau berangkat latihan.
Jangan lupa bawa kunci.
Awas, banyak copet.
38. 39.
Pos 1.

45, 46, 47, 48, 49.

Mama.
Iya, Mama. Ada apa?
Mama mau berangkat latihan.
Jangan lupa bawa kunci.
Awas, banyak copet.
Aku gak nyangka kalau Om Ubed itu ternyata copet juga.
Aku juga gak nyangka, soalnya tampangnya mah tukang cilok sejati.
Iya, mau cilok?
Kamu manggil dia bos?
Kalian satu tim?
Om Ubed dulu copet juga kan?
Kamu tahu dari Saeb?
Iya. Dulu saya copet.
Satu tim dengan Saeb.
Saya sudah insaf.
Sudah lama berhenti jadi copet.
Sudah 4 tahun lebih.
Apa?
Sama Gugum sebetulnya mau berhenti jadi copet juga, tapi nggak bisa.
Om Ubed bisa bantu?
Nanti kamu di Lembang.
Memangnya kita mau pindah ke Lembang?
Bapak mau berhenti kerja jadi security.
Mau beli tanah di Lembang.
Mau jadi petani.
Mau nyuruh Ce Edo beli dulu.
Kan Akang ngopi terus.
Harusnya persediaan kopi nggak boleh sampai habis.
Dari tadi udah mau beli.
Nunggu Ce Edo beres nyetrika.
Kenapa gak kamu sendiri aja yang beli?
Kalau kita tinggal di Lembang.
Nanti sekolahnya jauh.
Kan bisa diantar jemput sama bapak.
Masa udah gede diantar jemput sama bapak?
Maunya sama siapa?
Ya sama kamu lah.
Kenapa nggak mau sama yang lain?
Kamu gak mau?
Bukannya nggak mau.
Aku gak suka nonton film horor.
Di sana nanti bukan cuma jauh dari sekolah.
Kan bisa diantar.
Iya, tapi dia nggak mau.
Dia takut kalau nonton film horor.
Cari cowok lain yang pemberani.
Ya udah, nanti diomongin sama bapak.
Cirebon, Cirebon, Kang.
Ayo.
Siapa yang masih setia sama Kang Bubun?
Atau milih jadi anak buahnya Cecep?
Masih setia sama Kang Bubun.
Yang lain cari aman.
Ledang, ledang, ledang.
Dia termasuk yang cari aman.
Mau dihitung dulu?
Kalau Boy mah udah karuan.
Saya ke Jalan Rawa.
Nggak ada temennya.
Kalau tahu bulat yang digoreng tanpa ada perencanaan sebelumnya?